Semprot, semprot, semprot lagi, dan lagi.
Para relawan ini ingin memastikan bagian kendaraan seperti setir, pegangan jok, sampai roda kendaraan yang melintas disterilisasi dengan desinfektan.
Bukan tanpa alasan penyemprotan ini dilakukan.
Warga RW 2 di Kelurahan Sawahan, Surabaya, Jawa Timur memberlakukan pembatasan sosial berskala kampung sejak akhir April lalu.
Sederet aturan pun dibuat.
Penyemprotan desinfektan ini salah satunya.
Saya pun masuk harus mengikuti aturan ini.
Mula-mula, suhu tubuh saya dicek menggunakan termogan.
Kemudian saya diminta kartu tanda penduduk karena bukan warga setempat.
Setelah itu, saya diwajibkan cuci tangan dengan sabun dan air mengalir.
Dari tiga akses masuk, hanya satu yang dibuka warga.
Siapa pun yang melintas akan dihentikan warga yang menjadi relawan.
Setiap orang yang masuk wajib mengikuti aturan.
Untuk para relawan, ada pembagian waktu yang memungkinkan akses dijaga selama 24 jam.
Semua sarana yang digunakan diadakan warga secara swadaya.

aturan pembatasan sosial berskala kampung ini mendapatkan tentangan
baik dari warga maupun pendatang
Kami, karena kami tahu ini nantinya akan bermanfaat bagi kita semuanya untuk menyelesaikan soal masalah penularan dari COVID-19.
Itu yang kami lakukan.
Tetap sosialisasi kami melakukan pendekatan kepada warga dari yang mulai tua sampai ke anak-anak kecil.
Lambat laun, warga pun sadar.
Mereka tak keberatan harus melalui serangkaian aturan sebelum masuk atau keluar kampung.
Sebagai warga sih kita gimana ya, dibantu dengan.
Aturan seperti ini untuk mencegah, untuk mengurangi penyebaran virus corona sendiri sih.
Menurut saya sebagai warga asli kampung sini itu sangat bermanfaat sekali.
Bagus sekali sih Mas untuk mencegah putus rantainya COVID kan.
Jadi perlu sih ini di kampung-kampung diberlakukan seperti ini.
Nggak keberatan tadi harus setor KTP harus.
Enggak sih, biar ini.
Ya, mengurangi tindak kriminal juga gitu.
Bagi pelintas yang bukan warga setempat.
Petugas jaga akan meminta putar balik jika tidak memiliki kepentingan masuk kampung.
Menurut warga, sampai 4 Mei 2020 belum ada warga yang positif COVID-19.
Sedangkan di Surabaya, di tanggal yang sama,
tercatat ada lima ratus lima puluh delapan orang
558 orang dikonfirmasi positif COVID-19.
Karena itulah warga menerapkan pembatasan sosial berskala kampung sebagai bentuk antisipasi.
Miftah Farid, Andreas Wicaksono, Surabaya.